Saudara, banjir yang merendam sebagian wilayah Demak, Jawa Tengah belum menunjukkan tanda-tanda surut.
Bahkan di beberapa titik ketinggian air mencapai 3 meter.
Saudara, ini adalah pantauan udara banjir yang merendam Demak akibat kembali jebolnya tanggul Sungai Wulan.
Tercatat ada 11 kecamatan yang terendam banjir.
Sementara itu, saudara, perbaikan tanggul Wulan ini terus dikebut.
Alat berat juga dikerahkan untuk memperbaiki tanggul yang jebol.
Tak hanya merendam permukiman warga, banjir di Demak juga merendam kompleks makam Sunan Kalijaga di Kadilangu.
Banjir setinggi 30 hingga 50 cm merendam seluruh